Siapa yang jagain Vino? Ah, itu gampang. Di sini kan banyak orang. Lagian, anak itu kelihatan tenang kok, nggak rewel. Udah.
Sekarang siap-siap mandi ya, dandan yang cantik. Oke? Nah, ini alamat hotel setiap malamnya, ya. Kamu nanti pergi naik taksi dan ini ongkosnya. Satu lagi, saya pinjamkan kamu handphone supaya
Sampai sana, kamu langsung telepon saya. Mana setoran? Tahu gak sih, Mam? Tadi tuh aku hampir dijahatin sama tamu. Untung ada Mita yang bantuin aku. Mita? Mita siapa? Aku juga kenalnya baru, Mam. Tapi boleh ya, Mam, dia tinggal di sini. Kasian dia nggak punya tempat tinggal di
Jakarta. Lagi pula dia juga bawa bayi, Mam. Enggak. Enak aja kamu. Emang kamu pikir ini tempat penampungan gelandangan apa? Suruh pergi. Mam, please. Gak bisa. Ngerti gak sih dibilang gak bisa? Eh, gak ada yang gratis di dunia ini, tahu? Mami nggak mau repotin. Apalagi pakai bawa anak.

Situ nggak bakalan nyesel deh. Yang ada mungkin malah nagih kali. Percaya, percaya. Ya udah, sekarang you bawa ke motel Sedap Malam. I tunggu ya. Iya.
Tenang aja, yang ini barangnya sangat cantik. Hah, tenang, I akan antarkan. Pokoknya, you nggak bakal nyesel deh.
Sampai ketemu. Mami, Mami itu apa-apaan sih? Mami mau jual Mita? Udah ah, dia juga pasti mau kok. Lagian dia kan punya anak, nggak punya.
Suami. Terus apa lagi? Dia itu butuh kerjaan. Lagian mukanya juga cantik. Mubazir kalau kita tidak manfaatkan. Ya tapi kan nggak gitu juga, Mi. Dia tuh kelihatannya anak baik-baik. Halah.
Kamu juga waktu Mami ketemu kamu, kamu sangat culun. Udah, ini urusan Mami. Urusan kamu, tuh pelanggan, urusin sana.
Kasih ya Tuhan. Ternyata masih ada orang baik yang mau nolongin kita. Mita? Mita, kamu nggak mau cari kerja gitu? Iya Tante, aku juga besok mau cari kerja kok. Saya banyak kenalan kok. Tapi kamu beneran mau kerja? Mendingan kamu datang ke
Sedap Malam. Ada kenalan saya di sana, sekarang dia lagi casting model iklan baru. Mita, kamu itu cantik, putih, langsing.
Pasti kamu cocok banget jadi model iklan. Model iklan, Tante? Iya. Mau kan? Mita, model iklan itu kerjanya sebentar kok, tapi uangnya banyak. Tenang, untuk baju, sepatu, semuanya.

kok udah enggak ada orang ya
Gak apa-apa kok. Cepetan, ayo mandi ya.
Berangkat. Kok udah gak ada orang ya? Si Tasya.
Ke mana? Yang terhormat Tasya.
Akan ada penggerebekan di Motel Sedap Malam.
Karena ada seorang artis terkenal.
Melakukan transaksi narkoba.
Ini kesempatan emas buat gue.
Harus gue yang ngeliput nih.
Ini pasti bakal jadi breaking news.
Dan pasti akan nambah prestasi buat gue. Barbara, Barbara.
Lu ikut gue sekarang. Ma.
Beneran nih tempatnya.
Emang casting mesti di tempat kayak gini?
Sama gue kenalin sama orang.
Si Mami pinter juga ya milih barang baru.
Eh, ntar lu layanin om yang satu itu.
Dia tuh uangnya banyak.
Tenang aja lo, kalau lo servis dia dengan baik, lo tuh bakal dapat bonus.
Apaan sih nih? Mana model castingnya? Kamu bohongin aku ya?
Udah deh, mendingan sekarang lo masuk aja.
Masuk nggak? Lepasin.
Ikut-ikutan.
Ayo.
Pemirsa, saat ini saya dan polisi berada di Motel Sedap Malam.
Di mana diduga merupakan tempat transaksi narkoba.
Berinisial RN.
Hah? Itu Pak itu.
kalau ini punya kasio liking